Tolong tunjukin sama anak saya siapa kamu sebenarnya.
Dia siapa, Pa?
Dia ngapain ada di rumah kita dan dia ngapain berubah jadi Lia, Pa?
Iya betul. Ibu kamu memang terdaftar sebagai pasien terapi di sini.
Oh ya, Sus, kalau boleh saya tahu jadwalnya kapan aja ya?
Kebetulan hari ini ibu kamu sedang menjalankan terapi.
Saya bisa ketemu ibu sekarang?
Ah, kondisinya gimana, Sus?
lihat apa lihat ngapain disitu
Maaf, menurut catatan terapisnya, kondisi ibu kamu semakin memburuk.
Kelihatannya ibu kamu nggak dapat banyak manfaat dari terapi ini.
Tapi ibu saya bisa sembuh kan, Sus?
Semua itu wewenang dokter.
Ya udah Sus, kalau gitu saya ke sana ya. Makasih ya Sus ya.
Saya nggak mau Lia ketemu Ranti lagi.
Suster, makasih ya.
Ibu, dari mana aja sih?
Dari tadi dia tuh nungguin di sini.
Tadi ibu kerasa ada yang manggil ibu dari sana, suara kamu, Li.
Enggak, Lia dari tadi di sini.
Nungguin ibu kan?
Masuk yuk, yuk.
Tapi tadi ibu dengar suara.
Masuk yuk, ya.
Masuk ya, Bu ya.
Berapa kali saya bilang, jangan pernah kamu ketemu Ranti lagi.
Mungkin Om boleh nyiksa saya berkali-kali.
Tapi saya nggak bakal pernah berhenti nyari ibu.
Yang jelas kamu udah gak bisa lagi ketemu ibu kamu.
Saya udah tahu bikin dia lupain kamu.
Apa maksud
Hah?
Kamu nggak perlu tahu. Yang jelas yang harus kamu tahu sekarang, ibu kamu nggak akan cari kamu lagi.
Ada kejadian apa?
Dia nggak berhasil nemuin ibu, kek.
Lia tadi mau ketemu sama Om Fauzan.
Dia bilang ibu gak bakal nyariin Lia lagi.
Udah, Li, lo tenang aja.
Om Fauzan itu cuma nakut-nakutin lo doang kali, ya.
Ya mudah-mudahan sih.
Tapi nggak tahu kenapa aku ngerasa itu tuh benar.
Terus kamu mau nyerah gitu?
Gak bakal pernah nyerah, yuk.
Meskipun ibu berhenti nyariin aku pasti bakal tetap nyari ibu.
Dan ibu juga pasti bakal nemuin aku di mana aku berada.
Karena aku sayang banget sama ibu, Yu.
Lo jangan seenaknya ngangkat kaki di meja ini ya.
Lo mulai kurang ajar ya sekarang.
Ini rumah gue, bukan rumah lo, tau gak?
Ya lo sadar dong, lo tuh ya.
Gak punya sopan santun, tau gak?
Lo tuh kampungan tau gak? Gembel atau diri tau gak?
Cari masalah sama gue.
Jangan pernah berani nyentuh gue lagi. Ngerti gak lo?
Apa-apaan sih kamu? Kenapa kamu jadi kasar begitu?
Ibu nggak pernah yang ngajarin kamu jadi perempuan kasar, Lia.
Lia sekarang udah mulai kurang ajar ya.
Dia tuh sekarang gak tau malu, tau gak?
Terus lo pikir gue takut sama lo sekarang, ha?
Lo pasti akan dapat ganjarannya gara-gara ini.
Nyokap gue nggak mau.
Papa bisa-bisanya nerima Lia di rumah ini.
Dia udah kurang ajar di rumah ini.
Udah kurang ajar sama Juwita.
Lia yang ada sama-sama kita sekarang ini bukan ancaman.
Kamu ngerti kan?
Pasti dia kena marah papa.
Dia sekarang udah jadi bagian dari kita.
Papa lupa ya apa yang Lia pernah lakuin ke aku dan juga ke Papa?
Dan Juwita nggak mau kalau Papa sepihak sama Lia.
Sebentar, sebentar, sebentar.
Lia yang kamu lihat sekarang ini bukan Lia yang sebenarnya.
Wujudnya memang kayak Lia, tapi dia bukan Lia.
Juwita nggak ngerti.
Nyi, tolong tunjukin sama anak saya siapa kamu sebenarnya.
Apa? Dia siapa, Pak?
Dia ngapain ada di rumah kita dan dia ngapain berubah jadi Lia, Pa?
ada yang bapak perlu jelasin sama kamu
Ya, yuk kita.
Nih, sebentar ya.
Sebentar lagi, seluruh isi rumah ini dan rumah ini.
Akan jadi milik kita, cinta.
Sekarang kamu boleh berjalan-jalan bebas di luar.
Pergi.
super mala pertaga
Kamu di sini?
Kayak kita harus cari pekerjaan sekarang juga deh.
Kita tuh gak punya pegangan lagi.
Mendingan kita narik angkot lagi aja.
Ya, ternyata kamu.
Maksud kakek apa sih, Kek?
Semakin kuat seseorang, semakin besar ancaman yang mendatang.
Mata boleh terpejam, tapi jangan mata hati.
Bahaya selalu mengintai.
Berpeganglah pada kemuliaan hati.
Walaupun datang yang menyongsong lebih jahat dari yang lalu.
Ini, pegang ini.
Jangan putus berdoa.
jangan lupa like share dan subscribe